Dia tak ragu memberi dan selalu bersikap peduli.
Dia tak kenal menyerah dan terus mengejar mimpi tanpa lelah.
Dia selalu meyakini dengan pasti bahwa gelap akan berganti terang yang menyinari.
Kartini, bergerak untuk negeri.